Walah, kalau ini mah bukan kesleo.
Cuma butuh rutin untuk dipijit ini.
Bisa aja, Pak Leh.
Banyak selebgram-selebgram yang udah makan ini, Gus.
Eh, Mas Kur. Ah. Minyak yang Mas Kur beli kemarin tuh manjur atau gak? Alhamdulillah tuh. Aneh, aku kok gak ngaruh ya? Apa gara-gara aku beli level 1?
Masih tuh, ambil. Boleh, boleh, boleh. Ya, di atas meja TV.
Yakin nih Kron, ada hadiahnya. Yakin, Kur. Kita ini udah temenan berapa lama, Kur? Masih aja.
Gak percaya sama omongannya Sukron. Coba buktikan sendiri. Ambil satu. Ya, tampil ya. Pilih-pilih lah.
Buat beli ciki lagi.
Bisa dapat kesempatan lebih besar.
Mana emang? Loh. Oh alah. Kok gini hidup ini?
Baru Ali. Ya iyalah, Mat Ali. Udah, dua ini aja.